Ketua Umum Ikatan Motor Indonesia Bambang Soesatyo 24 November lalu menyatakan lokasi balapan Formula E ditentukan oleh Presiden Joko Widodo.
Anies Baswedan telah meminta kepada IMI untuk memberikan klarifikasi resmi atas pernyataan Bambang Soesatyo agar tidak menimbulkan kesimpangsiuran informasi di masyarakat.
Menurut Anies, penentuan ajang balap mobil listrik tersebut ditentukan oleh Pemprov DKI selaku penyelenggara.
Dari lima opsi yang ada? Enggak lah, enggak lah. Lokasi kok, masa urusan lokasi ke presiden.
Jadi katanya mau ngajuin proposal dari lima lokasi, nanti Jokowi yang nanti.
Saya tadi sudah minta, nanti IMI akan melakukan klarifikasi soal ini.
Masa lokasi presiden?
Itu ya, ngatur pertemuan biar ketemu presiden. Enggak.
Gini, biar nanti diklarifikasi, nanti Anda baca statement resminya.
berarti siapa yang nentuin nanti pak
yang menentukan itu ya pak
oh imi jokowi tiga itu
iya lah masa lokasi
FEO, IMI, Japro, tiga itu. Oke. Iyalah, masa lokasi. Tapi menarik sih buat clickbait kemarin. Diawali oleh pertemuan.
Senada dengan Gubernur DKI Jakarta,
Staf khusus Menteri Sekretaris Negara Faldo Maldini mengatakan,
Pelaksanaan Formula E termasuk pemilihan lokasi sirkuit.
Sepenuhnya merupakan tanggung jawab pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Serta pihak panitia.
Meski begitu, Faldo mengakui.
Jika Gubernur Anies Baswedan mengajukan permintaan waktu,
Untuk bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Guna membahas masalah Formula E.
Memang benar, Gubernur DKI Jakarta sudah ajukan waktu.
Untuk menghadap Presiden dengan mengajak serta CEO Formula E.
Namun, sebaiknya Pemprov DKI dan panitia penyelenggara.
Memprioritaskan dulu untuk menuntaskan semua permasalahan yang dihadapi.
Venue, jalur, termasuk tata kelola harus dipersiapkan dengan sebaik-baiknya.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan dan kepatutan. Superbike Mandalika kemarin juga tidak diawali oleh pertemuan CEO-nya dengan Presiden. Sekali lagi kami tegaskan, ini ranahnya pemerintah daerah dan penyelenggara. Gelaran ajang balap listrik internasional Formula E di ibu kota yang dijadwalkan Juni 2022 mendatang dibayangi penyelidikan KPK yang tengah menyelidiki dugaan korupsi pada dana Formula E yang dianggarkan.
Pemprov DKI Jakarta.